Saat ini Presiden Joko Widodo sedang melakukan kunjungan ke Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Apa saja agenda Jokowi di sana?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski yang ikut dalam rombongan kepresidenan. Edo.
Apa saja tepatnya agenda Presiden Jokowi di sana?
Tadi tepat sekitar pukul 4 sore.
Presiden Joko Widodo sudah mendarat dengan menggunakan helikopter Super Puma.
Di Batalion 123 Kabupaten Mandailing Natal.
Dan langsung menggunakan kendaraan mobil untuk menuju tempat penginapannya.
Nah, dalam perjalanan dari tempat helipad di mana dia mendarat ke menuju hotel inilah.
Terjadi hal yang cukup menarik tadi.
Jalan di sepanjang jalan lintas Sumatera di bagian barat.
Dipenuhi oleh ribuan warga serta para siswa-siswi sekolah dasar.
Sekolah menengah pertama hingga sekolah menengah atas.
Yang menyambut kedatangan orang nomor satu.
Di Republik ini di Kabupaten Mandailing Natal.
Ini merupakan memang kunjungan kerja yang menjadi satu rangkaian.
Dalam kunjungan kerja Presiden Joko Widodo di kawasan Sumatera Utara.
Sejak hari Kamis lalu.
Nah, terkait dengan apa yang akan dilakukan atau agenda apa saja sebenarnya.
Yang akan dilakukan oleh Presiden Joko Widodo di Kabupaten Mandailing Natal.
Direncanakan esok hari Presiden akan menghadiri dua tempat acara.
Yaitu yang pertama kemungkinan akan berlangsung di pesantren.

Yang terletak di Kecamatan Panyembuh Selatan, Kabupaten Mandailing Natal.
Di mana presiden di sana akan langsung menyapa para santri.
Dan juga para penduduk yang ada di sekitar pesantren tersebut.
Tadi saya sempat mendatang ke pesantren tersebut dan juga memang sudah ada.
Persiapan yang dilakukan oleh pihak pengelola pesantren.
Termasuk para santri di sana juga sudah tidak sabar begitu.
Untuk menanti kehadiran orang nomor satu di Republik ini untuk.
Nantinya kita mengetahui.
Jika Presiden Joko Widodo bertemu dengan anak-anak, santri ataupun
Siswa itu pasti nanti akan ada kuis berhadiah sepeda dan juga.
Pembagian kartu Indonesia Pintar dan juga kartu Indonesia Sehat.
Yang biasanya ada dalam satu rangkaian sebuah kegiatan acara di.
Nah, di Taman Raja Batu di Kabupaten Mandailing Natal juga nanti.
Presiden akan langsung menuju ke agenda kedua yang juga akan.
Berlangsung esok hari, di mana Presiden juga akan menghadiri.
Nasional Jamiah Muslim Batak Indonesia, di mana nanti Presiden juga
Akan bertemu dengan ribuan perwakilan orang dari Jamiah Muslim Batak.
Indonesia dan melakukan silaturahmi serta memberikan semacam pidato.
Ataupun arahan kepada para jamiah ini. Kurang lebih seperti itu, Eva.
Dan sejauh ini ketika tadi sudah datang dan menghabiskan waktu kurang
Lebih 1 jam untuk perjalanan sekitar hanya 5 km saja.
Dari tempat dia mendarat ke hotel karena memang tadi pemandangan yang
Menarik terjadi, Presiden menyapa para siswa-siswi di sepanjang jalan lintas.
Sumatera di wilayah barat ini, dan juga Presiden tadi memberikan semacam
Buku kepada para siswa serta membiarkan beberapa orang mendekati.
Mobilnya dan berkesempatan untuk mengambil foto bersama. Dan sejauh ini.
Hingga malam hari nanti kami belum mendapatkan informasi apakah ada.
Agenda resmi yang akan dilakukan oleh Presiden Joko Widodo dalam pada.
Malam hari ini.

Jadi terhambatnya perjalanan presiden kali ini bukan karena mobilnya mogok,
Tapi karena memang dihadang oleh warga yang ingin bertemu langsung dengan
Presiden Joko Widodo begitu ya, Edo. Tapi sebetulnya kita lihat Presiden
Memang kerap kali mengunjungi sejumlah wilayah di tanah air untuk bertemu.
Dengan warganya, target apa sebetulnya yang ingin diharapkan oleh Presiden dengan bertemu langsung oleh warganya?
Ya, Eva, menarik memang apa yang dilakukan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dengan menghadiri beberapa kunjungan kerja dengan bertemu dengan masyarakat di
Wilayah terpencil, bertemu dengan masyarakat yang ada di seluruh pulau yang ada.
Indonesia tidak hanya terpusat di Jawa ataupun beberapa pulau besar misalnya serta.
Kabupaten-kabupaten yang besar. Hal yang ingin disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Selain memberikan kartu Indonesia Pintar maupun kartu Indonesia Sehat, memang semacam.
Memberikan arahan terkait dengan bagaimana nilai-nilai kebangsaan.
Bagaimana nilai-nilai kesatuan yang harus ditanamkan oleh orang-orang yang
Berpengaruh, terutama orang nomor satu di Republik ini, dan itu diketahui secara
Langsung oleh masyarakat-masyarakat yang ada di seluruh penjuru Indonesia.
Termasuk yang ada di pedalaman-pedalaman seperti yang ada di Kabupaten Mandailing.
Natal ini sendiri. Dan sepertinya Eva, agenda yang sama juga akan dilangsungkan.
Di Kabupaten Mandailing Natal ini yang akan berlangsung pada esok hari ini. Dan.
Sebenarnya tujuan ini adalah Presiden ingin memberikan semacam wejangan bahwasanya.
Siapa pun dan di mana pun Anda berada masyarakat Indonesia dan sejauh apa pun.
Anda berada dari pusat pemerintahan ataupun pusat perekonomian dan juga.
Pusat kota di Indonesia, kita semua adalah masih dalam satu bangsa dan satu.
Kesatuan Negara Republik Indonesia dan artinya tidak boleh ada perpecahan.
Meskipun ada perbedaan baik agama, ada perbedaan dari suku maupun wilayah yang
Memang sangat jauh letaknya dari pusat pemerintahan. Eva. Baiklah, Edo Ekariski.
Dari Mandailing Natal, terima kasih.